Hai, sendirian aja.
Aku temenin kamu ya.
Kayaknya enak tuh.
Aku tadi habis jalan-jalan.
Abis aku kangen sih sama Mas Doni.
Udah lama sekali ya kita nggak ketemu.
Eh, iya, aku denger-dengar katanya Yoga udah pulang ya?
Kalau mau aku bisa.
Enggak usah, nggak usah.
Aku mau ketemu sama Mas Doni aja kok.
Kamu udah makan siang belum?
Belum, aku belum makan.
Mau makan siang bareng?
Baju aku hilang.
Maaf, Pak, saya nggak tahu kalau Bapak lagi ada tamu.
Baju kerja saya.
Tadi nggak sengaja ketumpahan es krim.
Terus pas saya cuci, pas dijemur, sekarang nggak tahu ke mana.
Ya kalau udah hilang mau diapain lagi?
Tapi hari ini kan ada karnaval.
dan saya harus mandukan
Kalau saya cuma pakai kaos pasti Pak Roy marah-marah deh sama saya.
Tinggal
Kak, makasih banyak ya atas pinjaman bajunya.
Saya sama Kak Doni.
Kakak. Dan kakak saya
bisa di situ udah gak
kayaknya gak makin
Kakak. Iya, iya.
Aku duluan ya.
Aku cocoknya sama siapa ya?
Kok gue jadi inget cowok itu?
Aku nggak tahu harus bilang apa.
Maksudnya cuma tinggal bilang iya atau tidak.
Kamu orang yang sangat cantik dan aku yakin pasti banyak sekali orang yang
Udah itu aja.
Kita pulang bareng yuk.
Mau jalan-jalan dulu.
Ntar aku anterin.
Aduh, enggak, Kak.
Saya jadi nggak enak kalau setiap hari harus diantarin terus sama kakak.
Aku bawa pulang dulu ya, aku cuci.
Terus aku pulanginnya besok.
Aku duluan ya, Kak.
Aku nggak butuh cinta dari siapa pun, Mawar.
Kecuali dari kamu.
Aku masih kepikiran sama ibu.
Dia masih marah sama aku.
Ibu itu kalau ada maunya harus diturutin.
Ma, sebenarnya Doni itu sudah punya pacar atau belum sih?
Memangnya kenapa, Pak?
Kalau sudah punya pacar.
Aku pengen nyuruh dia langsung nikah saja.
Sebenarnya sih ada, Mas. Sebenarnya ada, tapi.
Tapi apa?
aku juga mencintai kamu mawar
Aku mencintai kamu, Mawar.
Gak punya perasaan itu sama kakak.
Kalau memang orangnya baik.
Dan dia sayang sama kamu, Don.
Tunggu apa lagi?
Orangnya sih baik, tapi apa nggak terlalu cepat?
Karena aku kan juga harus ngomong dulu sama dia, Ma.
Mama sih juga sebenarnya nggak pengen cepet-cepet, Don.
Papamu yang inginnya begitu.
Kita nggak punya banyak waktu.
Kalau kamu terlalu lama,
Yanti bisa ngejodohin Yoga dan kamu pasti dilangkain.
Eyang mau ketemu sama Ara. Emangnya ada apa?
Eyang mau tanya.
Kamu tidak mau dijodohkan sama Yoga?
Yanti, aku itu sama Yoga cuma berteman.
Lagi menurut aku juga Yoga masih kekanak-kanakan.
Lagian aku juga udah punya calon kok.
Calon suami Ara.
Kenapa ya, Eyang?
Sebenarnya kamu suka tipe cowok seperti apa sih?
Aku bener-bener gak punya perasaan itu sama kakak.
Karena aku cuma menganggap kakak sebagai kakakku.
Dan gak lebih.
Hai, sendirian aja.
Aku temenin kamu ya.
Kayaknya enak tuh.
Saya duluan ya.
Saya udah makan kok.
Kok lo ngatur sih?